Dan mari kita lihat bersama, resesi ekonomi adalah momok bagi semua negara di dunia dan fenomena ini memengaruhi sektor pajak, investasi, bahkan kualitas hidup masyarakat.
Nanti dapat emailnya tiap Senin sore.
Tapi pada prinsipnya kan bagaimana meningkatkan performa olahraga itu kan multidisiplin ya.
Tapi kalau di sini lihat baksonya bukan sembarang bakso, tapi di upgrade.
Jadi kalau satu kandang itu biasanya isinya sekitar 500 bebek.
Ada juga yang 1,2 juta rupiah.
Sampai jumpa lagi di Weekend Getaway selanjutnya.
Sih, setuju sih ya kayak gitu ya.
Berinvestasi ke platform yang tidak legal.
Dapat juga mengakibatkan likuifaksi seperti yang terjadi di Pobo Balaroa di Palu.
Itu juga memberikan sesuatu kepada orang Muslim juga kan, Prof?